Penggunaan masker kini diwajibkan bagi seluruh masyarakat untuk memutus rantai penularan virus corona.
Sementara bagi petugas medis yang kontak langsung dengan pasien virus corona,
Diperlukan masker N95 yang lebih efektif lagi.
Sementara masyarakat umum dapat menggunakan masker kain.
Meski tidak seefektif masker medis, namun masker kain cukup untuk melindungi.
Dan bahannya pun bisa menggunakan bahan-bahan rumah tangga.
Belum lagi bahan-bahan lain di rumah tangga.
Bagi sebagian masyarakat, masker dari kain tidak hanya lebih mudah didapat,
Tapi juga banyak yang biasa mengenakan sebelum ada wabah COVID-19.
Seperti Elis, seorang mahasiswi S2 di Bandung.
Ia sering menggunakan masker kain sebelum virus corona mewabah.
Tips dari saya sendiri sih, pilih masker kain yang tebal.
Terus ketika penggunaannya itu, contoh seperti saya tadi.
Yaitu sekali pakai langsung cuci, sekali pakai langsung cuci.
Atau ketika kita berinteraksi.
Dengan orang banyak, kita bisa menempelkan tisu basah di dalamnya.
Jadi ketika percikan ataupun droplet yang masuk ke masker itu terhalang.
Bahan kain yang berlapis akan lebih efektif digunakan untuk masker.
Ketimbang yang tipis atau hanya selapis.
Sementara itu untuk penggunaannya disarankan untuk diganti.
Setelah pemakaian selama 4 jam secara terus-menerus.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.